Ini juga ada di Bandung, di mana Karnaval Asia Afrika.
Tidak hanya menjadi ajang untuk memperingati Kota Bandung.
Sebagai ibu kota Konferensi Asia Afrika.
Tetapi juga menjadi ajang parade seni budaya Nusantara yang meriah.
Di jalan ini, dulu para pemimpin dari Asia dan Afrika berkumpul.
Untuk menyatakan sikapnya sebagai bangsa yang merdeka dan berdaulat.
Kini 63 tahun kemudian, masyarakat merayakannya dengan karnaval.
Sabtu siang, warga berbaris di sepanjang Jalan Asia Afrika dengan antusias.
Mereka menantikan karnaval yang merupakan puncak.
Peringatan Konferensi Asia Afrika ke-63.
Satuan Kavaleri TNI AD Kodam 3 Siliwangi yang mengendarai kuda.
Menjadi peserta pembuka karnaval.
Setelah itu, hadir juga delegasi dari sekitar 15 negara asing.
Parade kemudian diikuti oleh peserta yang menampilkan seni budaya.
Dari berbagai daerah di Indonesia.
Ada juga yang memamerkan rancangan kostum-kostum unik.
Dan tidak ketinggalan, anak-anak kecil pun ikut serta beraksi.
Dalam karnaval yang tercatat diikuti oleh lebih dari 2.600 peserta ini.
Persiapan yang matang dan semangat kebersamaan.
Menjadi motivasi para peserta karnaval.
Satu bulan ini temanya Megamendung.
Udah itu mungkin.
Apa aja nih, cara buatnya gimana? Oh.
Cara membuatnya mungkin ini bahannya dari busa ati.
Lalu ininya pakai rangka besi.
Jadinya tuh kita tuh bareng-bareng gitu.
Tidak hanya untuk memoto atau apa pun.
Jadi kita tuh inginnya bareng-bareng.
Kayak gitu aja.
Supaya rame, udah gitu supaya mengasyikkan gitu buat kitanya.
Karnaval yang berlangsung selama lebih dari 2 jam ini.
Melewati rute sepanjang 3 km.
Pengunjung yang hadir menikmati suguhan penampilan.
Ragam budaya Nusantara yang memiliki daya tarik dan ciri khas tersendiri.
Ya, ini kan acaranya setahun sekali ya.
Jadi menurut aku bagus banget supaya kita bisa kenal.
Sama budaya Indonesia juga.
banyak sih yang menarik dari tadi ya
Ada tuh berbagi yang besar-besar.
Terus kayak saya baru pertama kali juga ngeliat ini.
Jadi keseluruhan menarik lah, punya ciri khas masing-masing.
Puncak peringatan Konferensi Asia Afrika pada tahun 2018 ini.
Akan terus berlanjut hingga malam.
Dengan acara bazar dan pertunjukan musik.
Wilam Nasution, Bandung.